Pulau Sulawesi memiliki sejuta cerita untuk ditelusuri.
Dan siang ini Nabila Putri akan mengajak Anda untuk berkeliling di Mamuju, Sulawesi Barat.
Untuk melihat keindahan budaya bumi Manakara.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa. Oh, ini kalah, Kak. Kasih kencang ini. Iya. Satu tangan ini. Cantik ya. Dia nih tempat duduknya raja ya, Pak. Enak. Terletak.
Kabupaten Mamuju yang dikenal dengan sebutan Bumi Manakara.
Saya memulai perjalanan dari Jakarta menggunakan moda transportasi udara.
Butuh sekitar 2,5 jam untuk tiba di Makassar.
Sebelum berpindah pesawat menggunakan pesawat berbadan sedang atau ATR.
Kalau mau ke Mamuju dari Jakarta, biasanya kita memang transit dulu nih di Makassar.
Untuk pindah ke pesawat yang ukurannya lebih kecil.
Karena memang karakteristik Bandara Tampa Padang di Mamuju sana lebih kecil jika dibandingkan bandara yang ada di Makassar.
Nah, selain lewat transportasi udara, kita bisa juga nih lewat jalur darat dari Makassar.
Tapi waktunya kurang lebih 8 sampai dengan 10 jam.
Kalau naik pesawat ini waktunya kurang lebih hanya 1 jam aja.
Pesawat ke Mamuju tersedia setiap hari.
Sepanjang perjalanan, kita pun disuguhkan.
Dengan indahnya alam Sulawesi dari ketinggian.
Dan tibalah saya di Bandara Tampa Padang, satu-satunya bandara yang ada di Mamuju.
Lelah di perjalanan membuat perut terasa lapar.
Nah, sekarang saatnya mencari kuliner khas Sulawesi Barat.
Bau Peapi, dan Kalumpang.
Bau peapi dalam bahasa Mamuju artinya ikan yang dimasak.
Bahan-bahannya pun cukup mudah.
Ada ikan cepa atau bawal.
Dan kunyit bubuk.
Setelah bumbu dihaluskan, bumbu kemudian dibalurkan pada ikan.
Lalu ikan ditata rapi pada sebuah kawalilita atau wajan tanah liat.
Selain menghantarkan panas lebih baik, memasak menggunakan wajan ini diyakini dapat menambah cita rasa pada makanan.
Bau peapi biasanya disajikan tidak dengan nasi.
melainkan dengan kue
Melainkan dengan kalumpang atau jepa.
Dulunya, jepa dan kalumpang merupakan makanan pokok masyarakat Mamuju karena beras yang terbilang langka di daerah ini.
Jika jepa berbahan dasar singkong, kalumpang bahan dasarnya adalah sagu.
Keduanya sama-sama dicampurkan dengan parutan kelapa dan dimasak di atas tembikar seperti ini.
Rasanya itu beda dengan ikan-ikan yang dimasak di luar sana.

kalau kita makan kalumpang rasanya beda
Kalumpang itu cepat kenyang juga.
Memasukkan menu khas seperti bau peapi dan kalumpang bukan tanpa alasan.
Melainkan untuk turut melestarikan kuliner khas Sulawesi Barat agar tak hilang di telan zaman.
Jadi daripada masakan ini artinya hilang begitu saja, makanya saya lestarikan.
Makanan ini memang nikmat.
Ada sedikit rasa pedas dari bau api ataupun ikan yang dimasak.
Sedikit banyak mirip juga sama ikan bumbu kuning.
Tapi ini yang spesial karena memang makannya pakai kalumpang ini.
Kalau dari rasanya sih, rasanya padat, teksturnya ini padat banget.
Jadi menurut saya nih kalau makan satu gini aja nih pasti udah kenyang banget.
Manyamang itu kalau bahasa sini artinya enak.
Selain kulinernya, Mamuju juga dikenal dengan tenun Sekomandi.
Dalam bahasa Mamuju, seko berarti persaudaraan dan mandi berarti kuat atau erat.
Kain diproses secara tradisional menggunakan bahan-bahan alam.
Mulai dari pemintalan, pewarnaan benang, hingga penenunan.
Saya pun bertemu dengan Nenek Dorce yang sudah menenun kain sekomandi selama hampir

Proses pewarnaan tak kalah unik.
Warna merah diambil dari akar mengkudu.
Sementara warna hitam dan biru berasal dari daun tarun.
Namun sebelum masuk ke proses pewarnaan utama,
Dasar kain terlebih dahulu direndam dengan berbagai rempah-rempah seperti ini.
Dan dijemur hampir satu bulan penuh agar berbagai warna dapat menyatu dengan kain.
Menenun ini apa, Oma?
Apa saat proses menenunnya atau pewarnaannya atau apa?
Lama, sebab kalau salah tidak jadi.
Proses yang panjang hingga berbulan-bulan membuat kain ini tak dapat diproduksi secara massal. Itu juga enak.
Maka wajar saja jika tenun Sekomandi dibanderol dengan harga jutaan hingga puluhan juta rupiah.
Saya kemudian menuju ke rumah adat Mamuju.
Di rumah raja, interior ukiran kayu lengkap dengan tempat duduk sang raja masih tertata rapi.
Meski sudah tak ditinggali sang raja, rumah adat ini menjadi salah satu daya tarik wisatawan.
Saya menghabiskan sore yang indah di Mamuju dengan bermain permainan tradisional bersama kawan-kawan baru saya ini.
Ya.
Nikalaka, ini artinya saya juga kalah kalau bahasa Mamujunya.
Ini nggak sekedar permainan, kalau zaman dulunya nih gasing kayak gini ya, biasa dimainkan saat musim panen tiba.
Terus cara main gasing ini kan yang menang siapa yang paling lama berputar ataupun bertahan gitu.
Itu juga mengajarkan salah satunya filosofi hidup.
Di mana sebisa mungkin kita juga harus terus bertahan sebagaimana gasing yang terus berputar.
Mamuju, Sulawesi Barat.